Ewok sama Didu.
Gak punya nyali buat satu lawan satu.
Oke, kalian berdua boleh maju sekaligus.
Desainnya udah oke.
Orang lain mah banyak uang.
Kita banyak masalah.
Masalahnya emang gak banyak.
Nah, itu maksudnya.
Udah dapat temen yang bisa diajak gabung.
Yang satu namanya Didu.
Disuruh ke sini kapan?
Saya telepon dulu.
Mau pindah tempat nganggur aja.
Tadi di rumah sendiri.
Mau nganggur di rumah Ewo.
Soal tawaran yang tadi.
Sekalian sama Ewo.
Didu mau ngajak Ewok ke sini sekarang.
Di jalan mana?
Dia nggak bilang di jalan mana.
Bilangnya di jalan aja.
Sampai ke sininya kapan?
Kalau kamu nggak tahu.
Kapan urusan Kang Darman selesai?
Berarti kamu juga nggak tahu.
Kita terus ketakutan.
Dicari bos bubun.
Gak mau nanya sama Kang Darman.
Kapan urusannya selesai?
Nunggu Kang Darman ngasih kabar aja.
Kita selesaikan sekarang.
Orang baru yang buat di terminal.
Mau ketemu saya hari ini.
Di tempat biasa.
sampai jumpa di terminal
sampai jumpa di terminal
Biar ketemu Kang Reno sekalian.
Motor saya dipakai bos bubun.
Kang, tadi saya udah nanyain mertua saya. Urusan apa? Katanya kita masih butuh tambahan orang. Kamu
Nyuruh mertua kamu nyari? Enggak, saya nawarin dia. Hah? Mertua kamu? Iya. Umurnya berapa? 60-an.
Dia dari muda di jalanan. Tapi saya butuhnya yang masih gagah, bukan yang udah bau tanah. Tapi saya
Udah terlanjur bilang. Terus dia bilangnya mau. Bilangin aja, udah keduluan orang. Iya, Kang.
Halo. Pak. Naon? Yang tadi saya bilang ke Bapak, buat kebutuhan personil di terminal, udah keduluan.
Orang. Le, dasar mantu gak bener. Maaf, Pak. Apa? Maksud saya maaf, Bu. Kalau mau tidur, jangan diangkot.
Sampai nyender-nyender ke penumpang lain.
Permisi, saya mau turun.
Juga turun. Sana.
Apa yang tadi kamu lihat?
Mulyana dimarahin sama ibu-ibu.
Itu juga yang dilihat oleh penumpang lain.
Tapi dibalik semua sandiwara itu, apa yang terjadi?
Saya mencopet dompet ibu tadi.
Baru tahu ya?
Di tempat teman, Bos.
Maksud saya, teman kamu siapa aja namanya?
Kamu lagi apa sama mereka?
Berani-beraninya kamu bohong sama saya.
Nanti saya cekek leher kamu.
Jangan meninggal di sini.
Barusan kamu kenapa?
Emangnya saya barusan kenapa?
Tahu.
aku mau ke sana
aku mau ke sana
aku mau ke sana
aku mau ke sana
aku mau ke sana
aku mau ke sana
aku mau ke sana
aku mau ke sana
Ini.
Ewok.
Duduk.
Didu.
aku mau ke sana
Buat satu.
Lawan satu.
Oke, kalian.
Berdua.
Maju sekali.
Sekaligus.
aku mau ke sana
Kau
Aku.
aku mau ke sana
aku mau ke sana
aku mau ke sana
Aku.
aku mau ke sana